Pasti mau nelfon Kak Michi kan?
Eh iya, jangan dimatiin dong, belum juga ke telepon.
Kak, gimana sih kakak tuh lagi dipingit, gak boleh telepon-telepon Kak Michi.
Ya terus ketemu nggak boleh? Masa telepon aja nggak boleh? Ini kan jarak jauh.
Ya udah Kak, tahan dikit kayak bentar lagi juga mau nikah kok.
Kenapa sih gak bisa banget kayaknya gak denger suara Kak Michi?
Ya memang ini handphone.
Ya udah cepetan sini.
Oh, disita.
Iya disita.
Ya ampun, kayak gini.
Ya udah mau gimana lagi, ini kan namanya tradisi.
Udah cepetan. Ayo, ayo masuk kamar.
Oke, adik tersayang. Ikutin.
Selamat siang, Pak. Ini ada surat untuk Bapak.
Iya, saya permisi, Pak.
Surat dari pengacaranya Aldebaran.
Dengan ini saya menyatakan kalau klien saya Pak Aldebaran Alfahri dan istrinya Andini Karisma Putri menolak permohonan untuk melakukan tes DNA terhadap putri mereka.
Rena Putri Alfahri.
Aldebaran juga menggunakan jasa pengacara untuk menghentikan langkah aku.
Kabarin Pak Ari.
Ya, halo, selamat siang.
Saya mau informasi aja, saya dapat surat dari pengacaranya Aldebaran.
Surat ini menjawab.
Permintaan kita yang kemarin.
Ternyata dari pihak Aldebaran mereka menolak untuk memberikan izin.
Kita harus gimana sekarang?
Kalau begitu, kita lanjutkan ke pengadilan ya, Pak Nino.
Untuk sidang perebutan hak asuh anak.
Melalui pengadilan? Gimana caranya? Apa yang harus saya lakukan?
Saya akan siapkan berkasnya ya, Pak Nino.
Dan kalau kasus ini sampai ke pengadilan, mau tidak.
Tidak mau, Pak Aldebaran harus setuju untuk dites.
DNA. Lagi pula, apa Rena sendiri
Udah tahu kalau Andin itu ibu kandung.
Kalau belum, sebaiknya kamu tidak boleh.
Pak Ari gini aja.
Boleh tahan sebentar, saya butuh waktu untuk.
Memikirkan soal ini dan.
Nanti saya akan kabarin kalau seandainya.
Memang perlu ditempuh jalur persidangan, Pak.
terima kasih pak ri
Terima kasih, Pak Nino.
Ada suaminya nggak lu hamil?
Jangan-jangan lu hamil sama laki yang gak jelas ya?
Pakai batu.
Saya punya suami kok.
Lu di sini 5 tahun.
Palingan juga lu pulang ke rumah laki lu udah kawin lagi.
Nih ya, pasti sekarang nih laki lu udah punya cewek lagi.
Kepedean lu.
Cinta.
Dia nggak boleh nikah lagi.
Jangan-jangan anak lu yang ke dalam kandungan tuh.
Bapaknya kagak jelas.
Udah lu ngaku aja deh, bapaknya kagak jelas.
Miss you.
Jangan sembarangan ya lo.
Gue gak sembarangan.
Bisa diem gak?
Lu berani sama gue?
Udah, kalian tuh jangan bikin.
Kamu juga jangan bikin.
Saya cewek halu. Diam. Kalian pada ngapain?
Mbak Andin, Ngapain kamu di sini?
Biar aku yang jelasin.
Aku dan Elsa.
Apa ini bakal terjadi sama gue juga?
Dan nikah sama wanita lain saat gue keluar.
Kabut jadi bingung.
Ngotak Michi aja jadi kangen.
Kepikiran gimana ya?
Jangan yang mati.
Dong, belum juga ke telepon.
Kak, gimana sih kakak tuh lagi dipingit.
Gak boleh telfon-telfon Kak Michi.
Ketemu nggak boleh.
Masa telepon aja nggak boleh?
Ini kan jarak jauh.
Ya udah Kak, tahan dikit kek.
Bentar lagi juga mau nikah kok.
Gak bisa banget kayaknya gak denger suara Kak Michi.
Ya udah cepetan sini.
Iya, disita.
Ini kalau nggak disita,
Gak ada akal-akalan ya.
Pokoknya kalau mau nelpon temen.
Harus kasih tahu aku.
Terus nanti kalau ada telepon penting.
Aku kasih tau kakak.
Oh, jadi disita supaya kakak nggak bisa telepon kakak Michi.
Handphone kakak kan dua, ada satu lagi nih.
Tuh. Ini disita.
Dua-duanya. Sampai.
Kejaksaan. Baik, Pak.
Kamu yang kuat ya.
Akan selalu ada.
Kalau aku ditahan.
Nanti aja setelah sidang pertama.
Mereka akan tahu sendiri.